Saudara, pada segmen ini paslon akan menjawab pertanyaan yang sudah dirumuskan oleh 5 panelis yang saya bacakan tadi.
Dan paslon terlebih dahulu mengambil satu amplop pertanyaan dan moderator membacakan pertanyaannya.
Durasi 1,5 menit untuk menjawab pertanyaan.
Dilanjutkan pasangan lainnya menanggapi jawaban dengan durasi juga sama, 1,5 menit.
Kemudian masing-masing pasangan calon diberikan waktu 1,5 menit untuk menanggapi.
Cukup jelas Bapak Ibu ya?
Baik, kita berikan kesempatan, kalau tadi pertama paslon nomor 1 tadi, terakhir ya. Sekarang saya berikan kesempatan kepada paslon nomor 2 untuk mengambil amplop pertanyaan.
Semua pertanyaan dalam amplop ini masih tersegel. Saya pun belum mengetahui.
Silakan. Ambil. Baik. Terima kasih.
Tersegel ya Bu ya, Pak.
Saya akan buka.
Wah, nak lem ini.
Jawa Tengah memiliki hampir 1,5 juta potensi pemula sebagai bonus demografi provinsi ini.
Mereka itulah yang juga disebut sebagai generasi Z, generasi yang lahir di era tahun 2000-an.
Sebuah generasi yang berwatak sangat visual, IT minded, dan pihak yang tak cukup sabar mengerjakan soal-soal yang membosankan.
Selera mereka terhadap film, musik.
Menghayati Pancasila, tapi juga mengamalkan ideologi negara ini dengan bahasa mereka. Silakan. Terima kasih. Menurut pendapat kami, generasi milenial itu generasi yang
Sangat memaknai makna, sangat menghargai makna hidup, tapi dengan caranya sendiri, dengan cara yang menyenangkan.
Dan kami berpandangan bahwa mereka adalah butuh keteladanan.
Jadi kalau kita bicara mau menjalankan Pancasila, sebetulnya tidak akan mereka itu menerima dengan pendekatan-pendekatan yang dogmatis.
Tapi dengan yang visual, bahkan lebih nyata lagi bagaimana orang-orang sekitar itu berperilaku.
Apakah dia menjalankan Pancasila atau tidak. Gitu.
Karena itu penting.
Bagi orang tua. Kebetulan seluruh anak saya adalah generasi milenial.
Penting bagi orang tua untuk betul-betul berperilaku baik.
Berperilaku menjalankan amanah dengan baik.
Apalagi kalau kita pejabat publik.
Dan mereka pasti akan mengcopy hal-hal yang baik.
Saya menolak pandangan bahwa mereka adalah generasi yang mau bersenang-senang.
Mereka adalah generasi yang
Menurut mereka sendiri.
Tugas kita adalah memberi arah.
Memberi contoh-contoh yang baik supaya mereka tidak salah jalan.
Dan tentu saja membumikan Pancasila sesuai dengan kebutuhannya.
Kebutuhan anak sekarang adalah tidak hanya contoh dari orang tua.
Contoh dari pemimpin negara.
Contoh dari pemimpin pemerintah daerah.
Mereka yang dibutuhkan adalah model.
Ketika modelnya tidak memberikan keteladanan Pancasila.
Maka yang terjadi adalah mereka semakin jauh dari Pancasila.
Tapi waktunya 1,5 menit dari Anda berbicara. Yang nonton di rumah, follow Twitter.
Saya @GanjarPranowo, Facebook Ganjar Pranowo, Instagram Ganjar_Pranowo. Anda boleh subscribe.
Di YouTube saya Ganjar Pranowo. Saya mau cerita saja, ketika Pak Dirman ulang
Kami berdua mencoba memberikan keteladanan yang tadi disampaikan.
Debat itu boleh, kontestasi boleh, tapi mungsuhan jangan.
Kenapa ini perlu disampaikan?
Maka ada cara darat, kami ketemu, kami ngopi bareng, ngobrol dengan mereka.
Dengan sesuai apa yang dia mau.
Tapi di udara dengan teknologi informasi kita sampaikan.
Ini loh orang tua nderek langkung nyuwun ngapunten, nuwun sewu Bapak Ibu.
Itu diberikan sebagai satu bentuk kepada mereka.
Sekarang tidak butuh gambar mereka, tidak butuh kata-kata.
Dia butuh audio visual.
Audio visual inilah yang kemudian kita berikan kepada mereka.
Mulai mereka tertarik dan mereka mulai bicara.
Kalau ada orang tidak hormat sama orang tua, menurutmu bagaimana?
Kurang ajar Pak dia Pak. Nah gitu.
Kamu mau nggak? Ya jangan gitu.
Maka kalau versi pondok pripun, Gus?
Ya, matur suwun, Mas.
Jadi di pondok pesantren itu dibiasakan berbeda.
Tetapi saling menghargai.
Contoh Mbak Ida.
Bermusyawarah, kita debat, berantem.
Tapi keluar kita ngopi bareng yuk, kita makan bareng yuk.
Itulah budaya pesantren yang insya Allah akan kita terapkan di Jawa Tengah.
Sama cium tangan nggih.
Cium tangan, bro.
Cium tangan ya.
Ya, waktunya habis, terima kasih.
Saya berikan kesempatan untuk menanggapi.
Dari paslon 1, sekarang giliran paslon 2.
Waktunya 1,5 menit dari mulai Anda berbicara.
Kepada para pemilih pemula yang saya kira.
Anak-anak kita, generasi Z.
Pada saatnya nanti akan menggunakan hak pilihnya.
Saya kira tugas kita adalah memberikan keteladanan demokrasi.
Demokrasi yang kita mau seperti apa?
Demokrasi Pancasila tadi disinggung-singgung.
Demokrasi yang menjunjung tinggi budaya dan etika.
Budaya yang tidak gampang main fitnah.
Budaya yang selalu memberikan kesempatan.
Memberikan kesempatan untuk.
Menjadikan contoh bagi generasi muda yang akan datang.
Saya terkesan sekali dengan yang disampaikan Mas Ganjar tadi soal.
Dan menurut saya medsos ini ada dua aspek.
Satu lagi konten.
Yang paling penting bagi generasi kita adalah konten.
Bukan sekedar bungkus-bungkus dengan cara-cara pencitraan gitu.
Jadi korban fitnah dari proses ini.
Dan itu adalah.
Sebetulnya perilaku aslinya begitu.
Nah, karena itu.
Betul tadi dikatakan bahwa kita menggunakan medsos, Instagram.
Tapi tolong generasi muda kita itu jaga perilaku.
Karena itulah adalah isi.
Perilaku adalah pesan utama.
Mengenai bungkusnya itu soal yang sangat sekunder.
Jadi yang paling penting adalah kembali adalah perilaku.
Perilaku keteladanan, perilaku positif.
Baik, terima kasih. Waktunya habis.
Kembali saya berikan kesempatan pada paslon nomor urut 1 untuk menanggapi.
Tanggapi lagi? Tanggapi. Oke.
Dalam sebuah pertemuan kami di sebuah pondok pesantren.
Bagaimana membangun dan menginternalisasikan pendidikan itu.
Dan demokrasi tentu saja.
Seorang kiai menyampaikan bagus sekali.
Pak, di tempat saya sudah ada.
Ngaji kebangsaan adalah mendorong kepada mereka.
Generasi-generasi muda itu.
Untuk mau belajar.
Semua diskusi bisa diberikan.
Semua teladan bisa diberikan.
Dan mereka bisa ngaji kepada guru yang benar.
Tapi sisi lain karena pertanyaannya tadi adalah.
Bagaimana Anda ketika nanti memimpin.
Dan kemudian berhubungan dengan anak-anak generasi Z.
Maka saya mencoba menjawab pertanyaan.
Bukan tidak menjawab pertanyaan.
Teladan setuju, etika tata krama.
Tapi media yang tadi dalam pertanyaannya adalah teknologi informasi.
Kami optimalkan penuh.
Sehingga ruang di rumah, di kamar pun bisa diberikan.
Kepada mereka sehingga mereka bisa cicat dengan gubernurnya.
Mereka bisa cicat dengan wakil gubernurnya.
Mereka bisa ngobrol seabrek-abrek apa yang mau dia sampaikan.
Dan kemudian kita bisa membandingkan, mengkomparasi.
Sehingga dia bisa menginternalisasikan.
Kemudian menilai, ini benar, ini tidak benar.
Ini boleh kita lakukan, ini tidak boleh kita lakukan.
Maka proses inilah yang coba kita tiupkan.
Kita masukkan kepada generasi Z itu.
Agar mereka melek dengan cara peradaban, maunya, keinginan mereka sendiri.
Baik, kita berikan aplaus untuk dua pasangan calon.
Nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Selanjutnya saya berikan kesempatan pada pasangan calon nomor urut 2.
Untuk, oh maaf, maaf, pasangan calon nomor urut 1, saya koreksi.
Untuk mengambil amplop yang masih tersegel di dalam fishbowl ini.
Ya, terima kasih, biar saya yang buka.
Mudah-mudahan nggak kena lem lagi.
Indeks pembangunan manusia IPM yang disusun BPS.
Adalah indikator untuk mengukur kinerja pemerintah.
Indeks ini disusun berasas tiga dimensi dasar.
Umur panjang, hidup sehat, berpengetahuan dan memiliki standar hidup yang layak.
Berikut adalah peringkat IPM Jawa Tengah sejak 2010 hingga 2016.
Yang peringkatnya tidak banyak beranjak dari angka.
13.
Angka ini pernah turun satu peringkat di 2011, peringkat 14.
Turun lagi di tahun berikutnya peringkat 15.
Lalu berturut-turut kembali ke angka 13.
Naik ke peringkat 12 di tahun berikutnya.
Dan kembali ke peringkat semula, yakni 13 di tahun 2016.
Pertanyaannya, berdasarkan statistik yang relatif konsisten sebagai pemain papan tengah.
Sudah selayaknya Anda sebagai calon pemimpin Jawa Tengah bertugas membawanya ke papan atas. Beri kami gambaran.

Dipungkiri. Maka kami terima kasih sama DPRD. Kemarin menyetujui penambahan.
Anggaran agar bisa menyuntikkan mereka tidak hanya wajib belajar 9 tahun.
Tapi masuk sampai ke 12 tahun. Yang kedua, kita mulai mendorong kawan-kawan.
Yang di kabupaten kota, agar mereka anak-anak punya kesempatan lebih banyak.
Bisa bersekolah. Ketika kemudian SD, SMP di kewenangan mereka, ayo dorong.
Yang SMA SMK di kewenangan kami, kami dorong. Termasuk tentu yang di pondok pesantren.
Maka cara mendongkrak ini adalah memberikan prioritas anggaran dengan skala.
Satu di pendidikan, dua di kesehatan. Kalau tidak salah di umurnya kalau boleh disebut boleh.
Saya kira harapan hidup masyarakat Jawa Tengah sudah meningkat.
Boleh nggak ditunjukkan angkanya kalau ada?
Pendidikan di pondok pesantren tentunya kita mendorong.
Untuk kepentingan meningkatkan IPM kita. Insya Allah pondok pesantren akan lebih membantu itu.
Sekolah, sekolah, belajar, kira-kira gitu.
Terima kasih. Baik. Selanjutnya paslon nomor 2, silakan menanggapi jawaban paslon nomor 1 dengan waktu 1,5 menit. Persoalan kemiskinan yang sangat serius di Jawa Tengah berakibat pada IPM Jawa Tengah di bawah rata-rata IPM nasional. Itu bisa dilihat lama belajarnya laki-laki dan perempuan Jawa Tengah ternyata baru sampai kelas 1 dan kelas 2 SMP, tidak sampai lulus SMA, tidak sampai lulus SMP. Kemudian income per kapitanya.
Mereka tidak mampu sekolah. Sekolah sampai SMA menjadi harga.
silahkan untuk menanggapi paslon nomor satu waktunya satu setengah menit dari anda berbicara
Perempuan untuk mendapatkan pendidikan, untuk mendapatkan income per kapita yang lebih tinggi. Baik, waktunya sudah habis. Terima kasih. Terima kasih. Silakan untuk menanggapi paslon nomor 1, waktunya 1,5 menit dari Anda berbicara. Mbak Ida, maaf ya, resesnya karena di Jawa Timur, jadi nggak tahu kondisi di Jawa Tengah.
Mbak Ida, Jawa Tengah punya program Nginceng Jateng Gayeng Nginceng Wong Meteng.
Gayengnya bukan kita ya, tapi ini program yang lama.
Artinya Jateng Gayeng Wong Meteng ini bisa menekan angka kematian ibu dan bayi.
Monggo Mas Ganjar lanjut.
Sebenarnya menekan angka kematian ibu dan bayi itu bagian dari investasi kita untuk mendorong kualitas hidup manusia menuju IPM yang baik.
Kenapa saya concern betul sama data itu? Agar tidak keliru.
Kalau kemudian mau ke sampai SMK, SMK mahal, bahkan jangankan nanti, hari ini 710 miliar anggaran sudah disetujui DPRD.
Dan diberikan kepada mereka SMA SMK, bahkan 3 SMK boarding school gratis.
Dan hari ini sudah meluluskan keempat kali.
Maka kalau kemudian itu sulit, kami akan sampaikan.
Saya ingin menyampaikan saja bahwa kenapa data ini penting agar tidak menyesatkan, sama dengan pertanyaan tadi soal NTP itu berapa sebenarnya.
Kami punya data yang cukup bagus yang bisa dibaca, sehingga NTP ini dipakai untuk mengukur berapa pendapatan mereka dan bagaimana mereka membelanjakannya.
Apakah dia negatif ataukah dia surplus?
Maka kenapa ini saya sampaikan dengan data yang baik dari itu agar kita bisa.
Maka izinkan saya untuk memberikan data ini agar nanti bisa dibaca kalau berkenan.
Saya sudah Ya, waktu sudah habis. Silakan. Pak.
Paslon nomor 1 untuk kembali ke tempatnya.
Baik, terima kasih.
Saya persilakan paslon nomor 2 untuk menanggapi 1,5 menit dari mulai Anda berbicara.
Saya kira bicara tentang IPM.
Saya tidak sedang bicara Jawa Timur, tidak bicara tentang Jawa Timur.
Jawa Tengah adalah IPM-nya di bawah rata-rata nasional.
Melihat IPM adalah melihat lamanya belajar, melihat income per kapita, dan angka harapan hidup masyarakat Jawa Tengah.
Saya kira data menunjukkan bahwa IPM Jawa Tengah.

Jadi kalau bicara tentang pendidikan, bagi tadi diceritakan tentang memberikan pendidikan gratis.
Yang diberikan adalah sekolah negeri.
Bagaimana dengan seribu ribuan banyak sekolah anak-anak kita yang sekolah di swasta?
Maka kami bertekad akan memberikan BOSDA tidak hanya untuk sekolah negeri, tapi juga untuk sekolah-sekolah swasta.
Dengan demikian.
Berarti kita akan juga memberikan kesejahteraan kepada guru-guru swasta kita.
Sebetulnya data yang disampaikan Mas Aiman tadi dan juga Mas Ganjar barusan menunjukkan kegagalan beliau.
IPM-nya rendah di bawah nasional.
NTP tadi saya simpan sebetulnya untuk tidak mempermalukan, tapi saya baca sekarang.
NTP Jawa Timur itu 106,4.
NTP Jawa Barat 18,34.
ntp jawa tengah satu ratus tiga empat puluh enam
Jadi memang paling rendah.
Jadi yang dikatakan Mas Aiman maupun yang dikatakan tadi adalah sebetulnya menunjukkan bahwa memang harus ada yang diperbaiki di Jawa Tengah ini.
Baik, terima kasih.
Kita berikan aplaus untuk dua pasang calon.
Sekaligus saya juga mengingatkan untuk tidak mengganggu pendukung ini terhadap pasangan calon yang tengah menanggapi pernyataan dari pasangan calon yang lain.
Saya mohon dengan sangat untuk mengingat tata tertib yang tadi telah kita sepakati bersama.
Sesaat lagi kita akan kembali dengan segmen menjawab permasalahan dengan studi kasus yang sudah disiapkan oleh para panelis.
Tetaplah di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2018.
Kami akan segera kembali.